Selama ini kamu udah banyak nolong aku, tapi aku malah bikin banyak masalah dalam hidup kamu. Aku sama sekali nggak pernah merasa direpotin kamu kok. Kalau emang kejadiannya seperti ini, ya udah, jalanin aja. Tinggal.
Kita ambil aja hikmahnya dari putusan kita. Kamu gak nyesel udah pernah nolong aku? Emangnya kamu pernah menyesal?
Kalau kamu nolong orang lain. Yang penting itu niatnya, Mit. Kalau niat kita baik dan tulus, Atau mesin juga dong. Ya kan biasa diurusin sama dia. Yaudah, aku cek deh. Aduh, hujan lagi. Ah, maaf. Ah, udah, nggak usah, nggak usah. Udah terlanjur basah kok. Ah, air radiatornya kosong nih. Kamu ada air nggak? Ada, tapi air minum. Adanya di jok belakang. Oh yaudah, nggak apa-apa, di jok belakang ya? Ah. Yaudah. Nah, coba sekarang kamu cek deh. Coba nyalain.
Sini ya. Ah, ini. Ah, udah nggak apa-apa, udah terlanjur basah kok. Coba kamu jalan sini aja ya. Bisa kan? Udah kan? Makasih ya. Iya, sama. Mendingan kita ke kafe di depan sana yuk. Kita cari minuman hangat-hangat, kasihan kamu basah. Makasih Dini, tapi aku masih ada urusan. Oh, oke. Next time ya. Oke. Waduh. Dia perhatian banget ya sama aku. Baik banget tuh anak. Maafin aku, Mil. Untuk apa? Aku udah bikin hidup kamu jadi rumit. Kamu jadi bertengkar sama papa kamu. Semua keluarga kamu jadi ribut dan kamu
Sampai keluar dari perusahaan. Aku yakin papa kamu nggak mau kamu mundur dari Fashionista, Mil. Keputusan aku udah bulat, Mit. Dan ya udah, aku akan
Melaksanakannya. Kalau Papa punya prinsip, kenapa aku nggak juga pakai prinsip aku? Tapi Mil, Ada atau nggak ada kamu, Mit, aku tetap akan mendirikan perusahaan aku sendiri. Karena itu emang udah cita-cita aku dari
Coba kamu pikir, apa enaknya bekerja di perusahaan besar yang sudah mapan dan dikendalikan oleh orang tua sendiri? Itu nggak ada.
Tantangannya. Tapi aku tetap merasa bersalah, Mil. Padahal selama ini kamu udah banyak nolong aku, tapi aku malah bikin banyak.

Kalau kamu nolong orang lain. Yang penting itu niatnya, Mit. Kalau niat kita baik dan tulus, nggak akan pernah menyesal. Udah deh, Mit. Hidup tuh nggak akan berakhir hanya karena aku keluar.
Dari perusahaan Fashionista. Ya, emang kalau dipikir-pikir sih harus mulai semuanya dari nol lagi. Tapi nggak apa-apa kok. Buat aku itu sebuah tantangan dan aku suka itu. Tapi kenapa tadi kamu kelihatan sedih banget, Mil? Makanya aku takut kamu nyesel pernah ketemu sama aku dan nolongin aku. Aku sedih karena aku
Berantem sama papa. Dulu, almarhum suami kamu juga seperti itu. Berantem sama papa karena masalah prinsip. Dan sekarang aku. Bertengkar dengan orang tua itu sangat menyakitkan hati, Mit. Makanya aku sangat menghindari hal itu. Tapi aku bisa lihat, Papa itu sayang banget kok sama kamu, Mil. Kalau Papa
Sayang sama aku, harusnya dia bisa membiarkan aku menjadi diri aku sendiri. Bukannya malah ngebentuk aku menjadi sesuatu yang dia inginkan. Sekarang Uak nggak mau tahu. Kamu harus segera daftar di fakultas kedokteran. Kamu harus jadi orang, Yul. Itu harapan Uak.
sampai jumpa di video selanjutnya
Aku sampai ada di sini saat ini. Aku lihat Vino dulu ya. Makasih ya udah dengerin cerita aku. Aku siap membantumu, Komil. Apa aja. Kamu udah nggak gabung di perusahaan papa kamu lagi? Ya begitulah. Terus tanpa dikasih modal apa pun dari papa kamu? Tapi aku yakin aku bisa kok. Iya, Mil.
Kamu pasti bisa. Dan aku juga tahu ini pasti keputusan yang besar banget buat kamu. Tapi ya apa pun yang akan terjadi, aku pasti akan selalu dukung kamu.
Orang yang lagi susah itu pasti lebih gampang untuk ditaklukin.
Aku akan bikin dia utang budi sama aku.
Deposito aku tinggal berapa ya?
Gak apa-apa deh, hidup sederhana.
Kamu kelihatan lesu banget, Mil.
Mau aku buatin kopi?
Ya, Pak Milo, saya memang sudah membutuhkan rancangan busana untuk butik saya.
Kapan kamu bisa kasih saya rancangan-rancangan itu?
Saya akan ngasih cepatnya.
Dan saya juga berharap.
Kerjasama kita bisa berhasil, Pak.
Kalau begitu saya tunggu kamu di kantor saya untuk presentasikan rancangan kamu.
Ah, ingat, saya cuma punya waktu 2 jam, Frank, ya.
Saya akan usahakan.
Pasti akan saya kasih.
Jam 2 tepat.
Jangan lebih, jangan kurang.
Karena jam 4 saya ada meeting tempat lain.
Waduh, mampus gue.
Desainer mana yang mau ngasih rancangannya cepet tapi nggak dibayar di muka?
Ini Mel, kopinya.
Di sini kan ada calon desainer besar.
ini memang nyilau nyilau
ya sudah capital
berharap kamu biasa

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
m orange percayalah
tapi itu sama
m kelihatan lain